Di mana kereta ini akan kita jalankan menjadi rangkaian kereta Bima.
Tapi tidak sama dengan Ferdy Sambo.
Rasanya masih makin terasa lengkap ya. Manis, gurih, tentunya pedas, pedas yang standar.
Kementerian lembaga termasuk Badan Pangan Nasional.
Yakni pada hari Sabtu 14 Oktober mendatang.
Atau relokasi aja, pindahin lagi.
Dan bagaimana citra di keluarga mereka itu cukup sukses di dunia politik dan pemerintahan.
Siapa pun orangnya tahu mengenai kompleksitas masalah Myanmar.
Dengan kerugian yang cukup fantastis juga, dan itu sudah 3 perkara kita tangani.
Pemberkasan apa saja kendala yang dihadapi Pak?
Saya mungkin sedikit memberikan informasi sebelum beralih ke tempat lainnya.
Ya enggak lah, itu kan menjadi berita yang seksi.
Langkah terbaik dalam menghadapi perubahan tersebut adalah persiapan yang matang.
Udah ada planning dari 1-2 tahun yang lalu.
Film itu series jadi, ketemu Reza, Prilly, kita syuting.
Dan anak alhamdulillah enjoy dan suka banget gitu.
Saya yang harus menggantikan itu semua.
Dan perlu dicatat bahwa kenapa perkara ini dibawa ke kita, bahwa kita sebelumnya sudah ada kerjasama dengan Inspektorat Keuangan Kemenkeu.
Namun pencegahannya dapat dilakukan.
Reservasi sehari sebelumnya. Jika tidak, maka bisa-bisa.
Tapi sisi-sisi kemanusiaan yang saya lihat di sini.
Mereka-mereka yang mengurusi rumah tangga menteri.
Sepertinya benar-benar Indonesia epicentrum of ASEAN at that time, right?
Karena di Indonesia itu kan banyak sekali sungai-sungai begitu.
Tetapi juga terdampak kepada pendapatan negara.
Brem yang patah selama proses pencetakan atau penjemuran tidak dibuang.
Beras ketan akan terekspos dengan kipas angin hingga mendingin dan mencapai suhu ruang.
Atau bukti pengambilan uang dan kemudian penyerahannya.
Ya memang kalau kita lihat nanti dari penasihat hukum lain.
Mie-nya rusak semua satu produksi.
Jadi ya, memang kekhawatiran itu.
Membuat kecap, bahan baku utama yang harus disiapkan di antaranya gula merah dan juga kedelai hitam.
Yang merupakan Menteri Luar Negeri Republik Indonesia.
Nah, yang kami deteksi ini kira-kira.
Itu kalau saya nggak malu gitu ya, saya pengen terus yes.
Tujuan masyarakat untuk nongkrong.
Tapi pasti saya juga penasaran, pemirsa juga penasaran.
Tapi semua mengakui bahwa itu adalah kenyataan.
Jadi masih mungkin belum dapat.
Kita bersiap untuk menjaga harga juga di tingkat petani.
Dan kami akan bahas situasi tim serta peluang Indonesia esok sekaligus kabar soal perpanjangan kontrak Shin Tae-yong sebagai pelatih kepala di Timnas Indonesia.
Semua pengunjung boleh makan sepuasnya.
Percaya bahwa dakwaan jaksa penuntut umum dari KPK ini.
Giat ekonomi yang di luar negeri itu 30 triliun lebih.
Kerangnya, kalau kerangnya banyak ya banyak juga dapatnya.
Memang begitu virus polio itu masuk tubuh, itu sebetulnya sangat cepat.
Sehingga para show yang diprediksi mengalami ciong harus melakukan persiapan diri yang baik dalam menghadapi beragam tantangan di tahun 2020.
Karena ini produk redaksi.
Karena memang tadi prospek industri film masih sangat berkembang.
Oke, bicara tentang referendum, Pak Peter.
Namun siapa sangka kue tersebut mendapatkan respon yang baik dari warga.
Kalau kita bicara mengenai penyidikan yang dilakukan karena tadi melibatkan banyak pihak.
Atau di outlet Jalan Raya Srikana yang buka mulai pukul 12 siang hingga 9 malam.
Saya pikir keluarga.
Kurang dari 15 menit kami udah dapat turun.
Sekarang kan sudah punya lapak.
Ya, zat besi kalau kekurangan akan menimbulkan anemia.
Murah, terus enak, terus kayak cozy aja sih.
Songkem adalah nama salah satu teknik memasak bebek.
Peristiwa seperti ini pernah terjadi dalam kasus Partai Berkarya.
Yang awalnya gue nggak kira tuh.
Dari yang toleran itu efektivitasnya berapa?
Ini masnya lagi ngambil dan saya ngurusin yang buat besoknya.
Kesuksesan tidak mengenal latar belakang.
Ketika itu diminta, saya tidak bisa menolak.
Cost, masih bersifat sesuai dengan.
Jadi bukan dilegalkan, tapi harus kita lawan gitu loh.
Ya, kalau untuk soal politik uang.
Sebelumnya saya ucapkan terima kasih sekali.
Kemudian bertambah menjadi 20 orang.
Jadi sebenarnya kalau ditanya apakah PDI Perjuangan mengendorse usulan bahwa money politics dilegalkan,
Inilah kue koin yang berbentuk seperti koin 10 yen.
Atau langsung dicari di mesin pencari Google, Katadata 25 langsung keluar.
Misalnya dia punya acara, kita modelnya sudah punya acara Nyepi, dia yang jaga, Bu. Gitu.
Walaupun dalam keadaan sakit karena tidak tercukupi kebutuhan airnya.
Dari yang daerah khusus ibu kota menjadi daerah khusus Jakarta.
Selama proses ini, santan harus selalu diaduk.
Gulai Taboh ditetapkan sebagai warisan budaya tabenda oleh Kementerian Pendidikan dan Kebudayaan.
Macam-macam itu kayaknya rempah-rempah ya.
Pada akhirnya kita bisa sepakati dokumen kerjasamanya di dalam East Asia Summit.
Sejauh ini penelusuran terkait kasus Tata Niaga Timah ini melibatkan terduga pelaku dari PT Timah.
Jadi seluruh penumpang tadi setelah berhasil evakuasi.
Dan tempat ini, Trampoline Park ini bisa menjadi salah satu referensi kalian.
Seperti apa dengan modus keterlibatan ALW ini, Pak?
Nah, yang di tempat bawah tegaan itu biasanya kita pilih tanaman-tanaman yang memang mampu tumbuh kembang di bawah tegaan.
Untuk mewujudkan visi misi yang sudah dirumuskan bersama-sama.
Harus membuat talut-talut, membuat terasiring untuk agar tanah itu tidak tergerus dan lain sebagainya.
Kenapa harus goyang-goyang ya? Ini tinggal satu lagi.
Kampung Kue Surabaya saat itu diresmikan sebagai kampung wisata.
Manusia itu kan punya pikiran masing-masing, punya ide masing-masing.
Untuk mengurangi sampah di kawasan kita sendiri.
Lagi mau lewat karena memang kue pancong balap ini lokasinya ada di pinggir rel kereta.
Kemudian kita bersyukur atas hasil-hasil untuk mensejahterakan masyarakat.
Selanjutnya, tiriskan gaplek selama semalaman untuk menghilangkan getah yang terkena.
Penumpang diberi makan mulai dari menu pembuka hingga hidangan utama.
Bagi penggemar wisata laut, Pulau Karimun Jawa di Jepara, Jawa Tengah bisa jadi pilihan.
Karena manusia sendiri nanti yang akan.
Termasuk perkara korupsi di Indonesia.
Lalu seperti apa seluk-beluk bisnis warkop yang kini kian menjamur?
Semua itu dikemas dalam brand yang lebih matang dan pengemasan produk yang lebih kekinian.
Benar-benar pas benturan besar itu.
Di posyandu atau puskesmas terdekat.
Aliran uang pungli dan gratifikasi di Kementan juga diduga mengalir ke pimpinan Komisi 4 DPR.
Nah, untuk putusan pra peradilan menurut kami.
Ya, bekerja sama dengan.
Mereka percaya pengaruh orang tua adalah nomor.
Jadi bisa stok atau bahkan dijual lagi.
Sesuai ketentuan di dalam hukum acara.
Masuk ke trading ke Dubai.
Kami yang pertama rubah cepat masuk ke digital.
Apakah betul memang money politik atau politik uang ini menjadi suatu keniscayaan di tengah masyarakat kita?
Masih belum. Nah, mendapatkan teksturnya dengan cara seperti ini.
Pada saat climate change, kemudian di beberapa bulan terakhir tidak terjadi hujan.
Nah, karena persyaratan double majority ini juga sulit begitu ya, Pak Peter?
Karena Spirit Bandung kalau kita lihat detailnya sangat-sangat relevan.
Bukan dari perspektif yang lain.
Banyak hal yang sebenarnya itu faktor-faktor pendukung.
Ntar tahun depan ganti lagi KTP Jakarta gitu.
Dalam satu hari, omset yang ia dapatkan bisa mencapai 300 hingga 400 ribu rupiah.
Betulkah memang money politik ini menjadi suatu keniscayaan di tengah masyarakat kita?
Jadi Pak Presiden memerintahkan kita semua.
Tidak hanya digunakan untuk keperluan pribadi dan keluarga mantan Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo.
Harsono SP dari Kabupaten Bantul, Provinsi DI Yogyakarta.
Sementara, psikolog anak dan remaja Irma Gustiani Andriani mengatakan,
Ini merupakan air.
Ya, suasana ininya kuno, vintage.
Ada sesuatu yang ini tinggi, ini tinggi, ini tinggi.
Jadi sebentar lagi akan ada KTTG.
Selama proses pemasakan ini, santan harus terus diaduk agar tidak pecah.
Kalau menurut tulisan Bapak itu.
Di daerah di mana ada kasus polio seperti di Manisrenggo.
Khawatir pang kalau biasa kan kalau nya panas nih langsung minum Hufagrip panas atau Sanmol.
Nah, ini salah satu mungkin strategi bisnis yang akan ke depannya dan membuat Bapak jadi satu dari 50 orang terkaya Indonesia.
Tentang Ibu Kota Negara IKN.
Tapi gue mau nyorotin yang lembaga deh.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Di dalam operasi kepengurusan ini, Ipung sebagai ketua dibantu oleh anak-anak muda wilayah Kaki Langit Mangunan.
Lalu yang kedua, apakah ada komplikasi yang menyertai ibu tersebut?
Bukan pandemi lagi untuk COVID.
Tapi mereka kuat di agama tertentu ini.
Tak hanya di Jepang, di Kota Kembang pun kue ini ikut viral.
Bahkan untuk menjadi anggota legislatif menghabiskan 50 miliar sekian.
Untuk sebagai sirkuit MXGP.
Ipung melakukan koordinasi dengan pihak pemerintah.
Kira-kira ada nggak sih yang bisa saya lakukan untuk membantu ibu-ibu yang ada di Rungkut Lorgang 2.
25. Dan bagi sahabat Katadata yang ingin tahu lebih lanjut soal apa itu Katadata 25,
Badan yang kemudian ada Bawaslu di sana.
Tidak hanya memperhatikan jenis tanaman yang ia tanam di hutan.
Kedai ini tak pernah sepi pengunjung.
Apalagi juga majunya juga maju sekarang.
Waduh, semriwing rek baunya rek.
Rizky Ridho dan kawan-kawan berhasil menembus perempat final Piala Asia U23 di Qatar.
Karena selain untuk menjaga agar tidak luber karena mendidih,
Dan bagaimana lingkungan juga bisa terjamin menjadi baik.
Dan itu karena kita udah siap.
Sehingga memang mau tidak mau Bu Sri Mulyani melanjutkan ketika mereka.
Priscila Dauhan, Baramaestro, Jakarta.
Jangan sampai Anda wisata datang ke kota ini.
Dan ini menimbulkan sebuah keresahan tersendiri kalau kita bicara dalam konteks bagaimana kita mampu menciptakan politik yang sehat.
Tapi ketika kita jalani ternyata sudah biasa.
Untuk mendukung usaha sang istri dan berbagi peran dalam urusan domestik rumah tangga.
Yang pasti, pemerintah dianggap kurang sat set wat wet tak tek cak cek.
Selalu inginkan dari dirimu adalah.
Supaya tidak terjadi penularan ke yang lain.
Setelah dibentuk, jalangkote kemudian digoreng dengan minyak panas hingga warnanya kecoklatan.
Dan termasuk juga BPKP dan Jamdatun melakukan penelitian terhadap perkara-perkara yang kurang lebih ada 24 debitur yang ada di LPII.
Atau memiliki penyakit kronis seperti jantung dan diabetes, tidak disarankan bermain trampolin.
Cocok memakai warna yang cerah. Nah, your season is this. Very, very dashing.
Di sentra-sentra produk ini mengalami penurunan hingga 2,05%.
Uang yang dipakai ini merupakan bagian dari dana operasional menteri.
Bukan jemuran baju yang memenuhi pekarangan, tapi jajaran mie letek yang sedang menanti panasnya sinar matahari.
Ini anjuran saya juga kalau masih yang di Sydney ini masih warga negara Indonesia.
Saat itulah Irul mulai termotivasi untuk memberdayakan ibu-ibu lainnya di kampung ini.
Dari Bandung, kita
Proses sterilisasi kucing dilakukan minimal saat kucing berusia 6 bulan.
Kita harus membangun, tetapi kita harus membangun menggunakan.
Setiap bulan Februari dan Agustus.
Akan ada proses transfer ke tempat tujuan seperti itu?
Langsung nih Bu, hasilnya dari kemarin KTT ke-43 ASEAN.
Bahkan di 2018, perusahaannya melantai di Bursa Efek Indonesia dengan nilai saham mencapai 296 miliar rupiah.
Karena masyarakat mungkin cenderung untuk menggunakan lahan mereka untuk.
Memperhatikan ketentuan pasal 2 ayat 1 junto pasal 18 ayat 1 huruf B.
Seorang konsultan personal color. Sebelum memulai, saya diberikan paparan mengenai
Kalau sekarang kan sudah punya lapak kan ngambilnya di depan.
Warga yang memiliki kebiasaan tidur di pasir.
Kalau kita merayakan Natal, berarti kita harus ada damai sejahtera di antara kita.
Kami tetap selesaikan, tunggu supaya situasi nggak panik.
Betulkah money politics menjadi suatu keniscayaan di masyarakat kita seperti yang disampaikan?
Bisa dihitung misalnya, ya kan?
Mie biasanya akan kering sempurna dalam waktu 2-3 hari.
Pemimpin-pemimpin dari masyarakat.
Yang memang menjadi perantara dan seterusnya.
Pak Ketut, bisa diinformasikan Pak, perkembangannya sejauh mana terhadap penanganan kasus ini?
Kemudian ditingkatkan menjadi hutan lindung.
Salah satu di antara untuk penguatan atau pencegahan itu.
Dua tetes sekali pemberian.
Bicara dengan Shin sebagai evaluasi ya, sebagai evaluasi pertandingan melawan Jordania.
Saya harus bercerita dulu ya, kasus yang ada di Kejagung itu tidak saja yang baru diserahkan oleh Bu Sri Mulyani.
Lu baca sendiri deh teman-teman sahabat Katadata.
Karena itulah yang kita lihat di depan persidangan.
Meskipun kadang-kadang beresiko tinggi juga ya Pak ya.
Exitingnya itu adalah batu-batu karang.
Yang bikin rasanya jadi tambah oke.
DKI Jakarta masih punya pilihan-pilihan.
Bahkan kan kalau kita tahu Wakil Presiden Amerika Serikat Kamala Harris aja memuji kan.
Kecap yang sudah dingin kemudian siap untuk dikemas ke dalam botol.
Tapi saya segitu yakin sama bioskop akan balik.
Sehingga dalam 2 bulan terakhir ini, Januari, Februari,
Dan kita dapat bebek Madura ini beda.
Level expert ya, karena handicap dan rintangannya sangat-sangat menantang banget.
Jadi kakinya, tungkainya itu tegang.
Kemudian pule itu juga cocok.
Dan mungkin seantero Nusantara ya.
Apa yang disampaikan oleh Bung Ferry tadi.
Ternyata Angkatan Udara Saudi Arabia ikut menghalangi drones-drones yang menyerang Israel.
Wisatawan dapat bersnorkeling dan melihat secara langsung keindahan bawah laut Karimun Jawa.
Karena resiko pada si bayi jika kurang akan terjadi sistem pernapasan yang kurang baik.
Basic, saya akan mencoba level yang lebih ekstrim.
Tidak bisa. Ataupun saudara tidak bisa mampu.
Namun Irul masih semangat kembali ke dapurnya.
Sebagai kota satelitnya Jakarta, siapa sih yang gak kenal kota Bekasi, Jawa Barat?
Ipung merasa ketika mendapatkan prestasi, justru ada beban berat untuk membuat kawasan hutan pinus semakin baik.
Sepakat untuk Notowono. Noto itu kan sama dengan menata.
Dan dia juga sebagai eksekutor juga.
Hal ini dimaksudkan untuk mereduksi kadar lemak dan kolesterol dalam bebek.
Eksistensi Kampung Heritage Kayutangan mengajarkan pada kita untuk tidak melupakan sejarah.
Variabel utamanya adalah produksi.
Apakah betul dana ini adalah sumber yang legal?
Bumbu halus ini kemudian disangrai hingga kering dan aromanya harum.
SCL ini sebenarnya adalah dari keluarga yang cukup berada ya pemirsa.
Iya, baru ketahuan kan masaknya sekarang kan minggu depannya baru ini.
Lalu kita bicara mengenai di media massa juga beredar informasi bahwa KPK meminta Kejagung untuk menghentikan atau menyetop pengusutan dugaan kasus korupsi LPI, Pak.
Kemudian saya jelaskan lagi bahwa satu perkara sudah masuk dalam proses penyidikan dan sudah ada kerugian perhitungan negara.
Jadi ibu-ibu itu kalau pagi itu sudah jagongan, terus kemudian ngobrol ke sana kemari kayak gitu.
Harapan kami semua orang yang terlibat dalam satu proses penjualan rekayasa ini.
Polutan itu akan terakumulasi.
Sore siap, ini waktu Qatar siap berlatih seperti biasanya.
Untuk bagian tubuhnya dihargai Rp23.000 sudah termasuk nasi putih. Kalau saya pertama kali ini.
Dan jaminan uang kembali jika rasanya tidak enak.
Ini mungkin bukan suatu langkah yang mudah.
Karena mereka dilihat dari backgroundnya.
Yang paling banyak di antara negara Asia Tenggara ya antara lain adalah kita, Indonesia.
Begitu, tapi memang banyak.
Saya selalu bilang di dalam tunnel ya.
Siapa yang akan tunduk dalam pembicaraan tersebut?
Dan secara intensif, secara terus-menerus kita lakukan satu pemeriksaan.
Sehingga masuk ke mulutnya anak lain.
Dengan adanya permukiman di sekitar Kali Talun,
Atau yang sekarang bernama Kalisukun.
Itu gitu. Bentuk dukungannya seperti apa, Pak?
Dan ini telur cumi ya, Bu?
Film Indonesia tuh potensinya sangat besar.
Maka bisnis ini pun tidak akan lama mendapatkan tempat di hati masyarakat.
Di Sampang, di Madura, dan di Klaten.
Apakah sudah diperbolehkan untuk kembali memperkuat?
Nggak bisa dibuka dan benar-benar kami.
Terus kan semuanya itu kan digladikan.
Saya selalu kan punya ambisi yang positif ya.
Oh, ini film bisa menghasilkan begini.
Terutama tadi nih strategi kemarin ketika pandemi tapi tetap masih untung.
Kenapa nih sekelas Pak Marlos dipecat? Kenapa?
Jadi kalau menurut saya ini genocide.
Tidak hanya produk jajanan tradisional.
Untuk gimana nih caranya untuk memberantas money politics.
Dan sini yang saya rasa ini sangat luar biasa.
Sudah ada takaran tiap 50 kilo.
Kemungkinan-kemungkinan bagaimana kalau misalkan.
Norma atau hukum ada dua di sini yang paling mendasar.
Ia pun kembali mencoba hal lainnya.
Kalau Amerika benar-benar menekan untuk tidak melanjutkan peperangan ini.
kalau sampai gagal kita tidak bisa bersuara bahwa asean kita tidak mau gagal
Yang kebetulan muncul lagi di Klaten.
Tadi bahwa Komisi 2 juga tidak mungkin secara kolektif mengusulkan untuk melegalkan money politik.
Wah, gue mau masuk ke sini, bukan gue mau masuk.
Yang susah banget orang.
Kita menduduk konstruksi yuridisnya juga tidak terlalu mudah dan sangat sulit sekali.
Setelah bumbu halus matang, kemudian masukkan santan cair dan dimasak sampai matang kembali.
Kemeja dikenakan biaya tambahan 25.000 dan jaket.
Dan akhirnya tahun 95 saya minta tolong supaya bisa masuk di perusahaan bisnis film.
Film James Bond terakhir itu ya?
Karena di Indonesia, sekedar information, 280 juta penduduk,
Bulan April itu kami nol revenue.
Selamat berjumpa kembali dengan Radio Advent Suara Pengharapan.
Nah, itu saya rasa bukan pemimpin yang diharapkan.
Ya, kita dorong upaya keras dari Pak Menteri Pertanian, Pak Amran.
Pemerintah harus bisa memastikan kualitas udara itu baik.
Ya, ini merupakan intervensi dari pemerintah.
Menjadi tour guide bagi para wisatawan.
Maka akan diproses oleh Sentra Gakumdu.
Tegel dicetak satu persatu dengan ukuran 20 x 20 cm.
Berbicara mengenai dana operasional menteri ini kan memang juga.
Kalau kita, saya pribadi sebagai movie lover ya.
Ia ingat kue pertama yang ia buat adalah kue klepon.
Termasuk kegiatan fisik yang high impact, bermain trampolin bisa dilakukan anak-anak mulai usia 2 tahun.
Tergantung bagaimana pewaralaba mau menjalankan strategi bisnis.
Dan harapannya kalau sampai amit-amit ya.
Nah ini nih, ini kayak lele tapi bukan lele nih Bang.
Selain dari itu.
Di balik kesuksesan Kampung Kue Surabaya,
Kering bagian luar maupun dalam.
Belum lagi nanti efek dominonya yang di sekitar kawasan yang dari dan menuju wisata Mangunan.
Untuk menyalurkan nasihat dan pengertian mereka mengenai keadaan mereka.
Juga oleh-oleh asal saya dari Madiun ke sana.
Ya, dan kurang lebih kalau dihitung di kerugian negara itu 100.
Itu jadi rasa kasihan dengan hewan lain tuh muncul.
Tapi juga bukan berarti dilegalkan begitu ya, Kang?
Dan juga gimana guiding di dalam kampung kue ini.
Pantainya bersih banget, terumbu karangnya juga masih bagus-bagus banget.
Tak hanya berbelanja, kampung ini juga menyediakan berbagai tempat yang dapat dikunjungi wisatawan.
Di 2015 masih 1.200-an atau 1.400 kalau saya tidak salah.
Saya kira-kira sudah tahu mau menjawab apa. Saya kira saya akan menjawab ya pada pertanyaannya di referendum.
Jadi ada pandangan yang berkembang di Israel.
Yakni Legung Barat, Legung Timur, dan Dapinda.
Retention, embung-embung itu sangat baik demikian.
Memilih bahan dan model, setelahnya akan diukur.
Merendam beras ketan.
Karena mengingat memang sepertinya cukup panjang melibatkan banyak pihak.
Ada yang setengah matang gini nih.
Panas dingin selama 24 jam. Nah, di warung ini sajian khasnya adalah asem-asem sembilang. Warga.
Jadi udara yang masuk ke masker oksigen ini itu dari kompresor yang tadi nyala dan selama nyelam ada bau oli ya Pak?
Saya support sekali dari nol, ya dari nol, dari pagi dulu pernah.
Para guru, para orang tua harus mendidik anak supaya menjaga kebersihan.
Tapi dalam hal penyerangan terhadap Israel.
Itu kayak tidak terbantahkan lagi lah ya.
Ketua Paguyuban Usaha Batik Kauman Muhammad Soib mengatakan permukiman ini dulunya adalah kawasan kaum abdi dalam Keraton Kasunanan.
Saya kadang juga tidak terlalu setuju juga.
Yaitu pada bulan sekarang Januari dan kelak bulan Februari.
Dengan tepung roti kebab atau lavash yang dibuat sendiri,
Lalu mencari pemimpin yang
Menjadi kolonial seiring dengan didirikannya permukiman.
Sama pori-pori udaranya cukup stabil.
Sangat sayang gitu ya, kita melakukan importasi lebih dari 3 juta ton.
Para petugas apotek mengaku kebingungan saat harus memberikan dosis obat demam.
Sangat diperhatikan oleh Pemkot maupun instansi yang lain ya, termasuk swasta apa sudah.
Gue menjagokan si A ini.
Ini berarti insting dalam dunia bisnis, terutama Bapak di dunia hiburan itu penting ya, Pak.
Ya sebisa-bisanya aja perempuan kelola duit di rumah gitu.
Sekarang kok diem aja, berarti kan dia nggak mau makan ya.
Sejak ke abad ke-18 ya, waktu kedatangan Inggris.
Dan mie yang sudah kering akan dibawa ke ruang pengemasan.
Dari yang saya baca, hasil referendum ini tidak harus dilakukan, tidak mengikat.
Sehingga dalam konteks seperti ini penyertaan sebagai bentuk turut serta.
Mereka tetap menghormati ASEAN.
Mengakui pihaknya kerap membawa jemaah ke kebun kurma.
Sampai terjadinya suatu tindak pidana saya kira juga tahu.
Apa yang menjadi penyebab utama kenaikan harga beras?
Saya buat series dengan Reza Prilly.
Jadi kita melakukan reformasi ada baiknya.
Membeli tanah seluas 1.224 hektar di Depok.
Apa aja sih Pak, sedikit Pak di tahun ini Pak?
Sehingga nanti diharapkan kalau kita merayakan Natal ini, kita semakin manusiawi loh.
Kalau tadi dari perbincangan saya dengan Pak Murni, jarak pandang di dalam sini saja tidak sampai 1 meter.
Menggunakan kayu bakar. Asap kayu bakar memberikan
Mustafa menjamin kebab buatannya itu asli kebab Turki.
Dan juga ada Mas Kesit, pengamat sepak bola Kesit Budi Handoyo yang saat ini juga berada di Jakarta.
Untuk 2026 itu sebetulnya mudah dijangkau ya Bapak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Kemudian juga dengan denda 200 juta rupiah.
Ini mau gue tegesin sih sebenarnya tadi sih.
Itu semua bayi harus mendapatkan itu secara rutin.
Ada yang jadi anggota DPRD, DPR RI, bahkan juga menjadi pejabat di lokal kawasan Sulawesi Selatan.
It's really good, big jumps, it's really funny.
Maka untuk kompartemen ini akan berada di atas daripada luxury.
Sebenarnya banyak faktor pasal-pasal yang patut ditertawakan.
Karena ada yang menemukan korelasi lebih kepada season, musim.
Saya kalah, masa jago banget tadi main basket di atas trampolin.
Beraneka ragam olahan telur tersaji di sini.
Mo, ini kita karena juga momen Natal tentu.
Mewah, elegan, dan nyaman sekali.
Ukuran ini nggak bisa, ukuran ini nggak bisa.
Untuk pertanian dan perkebunan yang dikelola para budak beliannya.
Saya bilang, "Oke, Pak, I will do that, I will do that," gitu.
Berarti solusinya adalah meningkatkan produksi dalam negeri.
Untuk melindungi Israel.
Kucing-kucing di jalan kan biasanya bergantung dengan
Dalam catatan CNN Indonesia,
Saya sebenarnya sudah ya sudah tahu lah, sudah yakin.
Sejak awal merintis wisata alam, Ipung selalu didukung oleh keluarga.
Dan thanks God, alhamdulillah saya tidak rugi loh.
Kalau tidak jelas, kalau belum tahu detailnya,
Ini yang harus nampak kalau kita merayakan Natal.
Apakah juga melibatkan pihak lain, Pak?
Hari ini angkanya sudah 630 sampai dengan 650 dolar per metric ton.
Gitu. Jadi itu jadi motivasi untuk always mau buktikan.
Terus tahun 2001 atau 2002 itu.
Ini menjadi sebuah yang nyaman, lingkungan yang sangat nyaman untuk dikunjungi.
Equal ya konsepnya ya.
Maju dan maju lagi. Bagi sang suami, sosok Irul yang berjiwa sosial tinggi sudah lekat dalam
Satu bulan pertama jujur saya nggak ada prediksi.
Memutuskan Muchdi Purwopranjono menjadi ketua umum partai menggantikan Tommy Soeharto.
Itu semuanya bisa diselesaikan.
Dan di Indonesia belum ada yang seperti ini.
Uang yang sudah dikeluarkan oleh negara, uang yang dirugikan oleh negara.
Yang dialamatkan kepada Menteri Jero Wacik.
Segera akan dilakukan suatu pelimpahan.
Itu dalam hal-hal yang menurut saya masih wajar.
Saya akan mencobanya bersama teman saya Rio.
Sedangkan sebagian besar sisanya untuk pembangunan sirkuit dan penyelenggaraan MXGP selama 3 hari.
Jadi gue kasih beberapa bocoran ya.
Setiap pembelian juga diberikan garansi selama satu bulan.
Jadi kita ingat itu supaya kalau nanti ada pandemi lagi.
Mengendalikan hasil, apalagi kemudian dibuka ruangnya.
Maka mereka kurang lebih akan mendapatkan sebuah legacy dari segi reputasi politik dan juga pemerintahan.
Contoh lipstik yang cocok untuk saya. Tapi tenang, semua alatnya higienis dan terjaga kebersihannya ya.
Kecuali untuk telur dukang atau manyung yang bentuknya seperti kelereng ini dipatok Rp20.000 per onsnya.
Berarti ada benarnya kalau lebih baik pilih no ya, begitu Pak?
Mengingat lembaga itu nggak cuma satu orang.
Pembatasan itu pembatasan misalnya jam bekerja.
Sambal bebek andalan warung ini pun melegenda.
Jadi kayak anak yang gak pinter kerjaannya.
Jadi aspek dari non pemerintah.
Baik kepada Tuhan, sesama siapa saja.
Seperti contoh anak yang di Manisrenggo itu yang kena polio umur 6 tahun.
Karena kita bicara mengenai politik itu tidak jauh dengan uang.
Orderan sedikit demi sedikit mulai berdatangan.
Minumannya apa kayak enaknya ya?
Tinggal didiamkan terus sampai mendidih.
Ini tentunya ada perilaku, ada perbuatan.
Wow, ternyata ini loh warna yang cocok buat saya itu. Ternyata saya selama ini salah lipstiknya.
Tetapi masalah utama adalah tidak ada lagi perjanjian yang bisa memberikan sanksi.
Sedangkan Rio bisa memasukkan 3 bola dari 5 kesempatan.
Kita bahas lagi soal tadi Bu, gala dinner yang apresiasi semua mata.
Oh, udah berhasil nih untuk eventnya.
Namun dalam kondisi tertentu, tidur di pasir sebaiknya dihindari oleh seseorang yang memiliki alergi terhadap pasir.
1 Kementerian Pertanian dan juga dari vendor.
Jenis kue yang dihasilkan pun semakin beragam.
Yang hits apa? Pancong setengah matang ya?
Dan bisa bertanding melawan Korea.
Dan penindakannya itu jangan dibikin terlalu ribet.
Buka sejak pukul 7 pagi hingga 9 malam.
Menyatukan seperti apa sih nanti pertunjukan warisan nenek moyang itu ketika dikemas menjadi sebuah daya tarik wisata.
Meski rata-rata pekerja sudah memasuki usia senja, tidak ada raut kelelahan pada wajah mereka.
Tapi itu saya panik dan cukup stres.
Ipung dan warga Mangunan menggelar acara Kenduri Mertowono.
Dalam rumusan ini tercantum permintaan menciptakan.
Tahunnya ada sejumlah show yang berpotensi mengalami keberuntungan dan ada yang berpotensi mengalami ciong.
Salah satunya Totok Prastyo.
Jadi sebenarnya nih Mas, kalau kita bicara terkait dengan tanggal-tanggal tertentu.
Sudah jadi gubernur di Sulawesi Selatan selama dua periode.
Bentuknya adalah imunisasi sebagai respon terhadap KLB.
Sebagai pimpinan komisi juga kalau nggak salah juga menyampaikan bahwa.